Sementara itu, Taiwan diketahui berhasil menghalau penyebaran wabah virus corona meski lokasi negara mereka hanya berjarak 81 mil atau sekitar 130,4 km dari pusat episentrum virus corona atau COVID-19 di Tiongkok.
Berdasarkan laman www.worldometers.info pada siang ini, pukul 12.57 waktu Indonesia Barat, hanya ada 52 kasus corona yang terjadi, 32 aktif, 20 sembuh, dan tidak ada kasus kematian yang terjadi.
Dan untuk mengetahui informasi terkini dari kota Taipei, Taiwan, kami telah terhubung dengan dokter warga negara Indonesia yang sedang bersekolah di Taiwan, Dr. Panji Utomo. Selamat sore waktu Indonesia, Pak Panji.
Pak Panji, langsung saja ini bagaimana Pak pantauan Bapak terkait situasi penanganan corona di Taiwan saat ini?
Ya, di Taiwan ini semakin ketat ya, dia dari awal dari Mulai Januari itu sudah mulai penanganan untuk virus corona ini mereka sudah sangat perhatian sekali.
Ini walaupun peningkatan jumlah pasiennya juga tidak meningkat tajam, tapi mereka juga semakin ketat.
Pemeriksaan suhu, pemeriksaan di setiap gedung-gedung yang ada ruang publiknya, mereka menyiapkan petugas untuk memeriksa suhu masing-masing individu yang masuk dalam ruang-ruang publik tersebut.
Lalu Pak Panji, ini 52 kasus corona yang terjadi, 32 aktif. Ini jumlah yang sangat sedikit jika dibandingkan atau kita lihat jarak atau letak negara Taiwan ini yang sangat berdekatan dengan Tiongkok.
Lalu Pak Panji, ini bagaimana pemerintah Taiwan bisa menekan angka pasien

Memberi informasi hampir setiap hari itu dua kali sehari mereka memberikan konferensi pers mengenai perkembangan dari virus corona ini. Kemudian mereka juga memberi blast message ke semua handphone. Jadi kita baik yang warga negara maupun yang bukan warga negara, kita menerima message di handphone.
pemerintah taiwan bisa menekan angka pasien
Infrastruktur mereka membuat hampir di semua tempat sekarang selalu kita bisa temukan hand sanitizer. Kita mau masuk masjid, mau sholat Jumat, kita sudah disediakan hand sanitizer. Kita mau masuk mall, ada hand sanitizer. Jadi di mana-mana sangat mudah mencari hand sanitizer.
Kemudian masker juga dari pemerintah Taiwan juga.
Mereka begitu ada kabar outbreak, mereka melarang untuk semua toko pengusaha untuk mengekspor masker, untuk memastikan ketersediaan masker di dalam negara.
Jadi memang terjadi keterbatasan karena orang.
Pada saat awal-awal mereka panik, tapi pemerintah langsung menenangkan warganya, jangan panik, kita ada cukup.
Mereka memastikan stok dari masker itu ada, harganya juga mereka tentukan, tidak boleh dinaikkan oleh penjual.
Dan bagi penjual tidak boleh mengekspor ke luar negeri Taiwan.
Berarti memang langkah-langkah antisipasi yang dilakukan ini multi.
Kebijakan begitu ya, baik dari kebijakan pencegahan dan juga logistik juga ada seperti itu ya. Iya, betul, betul, betul.
Multisektor, semuanya bekerja sama. Ya. Iya.
Lalu Pak Panji, ini langkah penanganan pemerintah Taiwan yang seperti Bapak sampaikan ini dipuji berbagai negara.
Bisa Anda ceritakan lalu bagaimana langkah penanganan negara Taiwan terhadap pasien atau warga negaranya yang positif terinfeksi virus corona, Pak?
Jadi mereka sangat agresif sekali.
Semua yang mereka curigai.
Langsung di swab, mereka secara agresif mereka melakukan swab untuk pemeriksaan tersebut.
Bahkan mereka jadi tidak di tracing semua yang positif tersebut sudah berkontak dengan siapa saja.
Dan semua yang kontak itu semuanya di swab.
Jadi mereka mengambil sampel yang cukup banyak sehingga justru mereka takut kalau misalnya mereka tidak menemukan untuk menemukan ada pasien corona yang tidak mereka temukan.
Jadi mereka sebisa mungkin harus ketemu.
Jadi dengan cara itu mereka melakukan sampling sebanyak-banyaknya.
Seperti itu. Jadi tidak diawasi selama 14 hari atau apa.
Begitu orang tersebut ada kontak terhadap pasien corona, langsung mereka swab.
Oke, baik. Lalu Pak Panji, ini berdasarkan pantauan Anda, Pak.
Apakah ada aktivitas masyarakat di Taiwan yang dibatasi meskipun jumlah pasien positif corona di sana tergolong sedikit, Pak?
Aktivitas seperti biasa.
Cuman memang diberi himbauan oleh pemerintah.
Tidak menghadiri seperti pertemuan-pertemuan yang skalanya besar.
Tapi kegiatan masih seperti biasa.
Mall masih buka.
Kemudian restoran juga masih buka.
Kemudian seperti supermarket, semuanya semua masih berjalan seperti biasa.
Cuman memang pemeriksaan ketika memasuki ruangan-ruangan tersebut yang memiliki ruang-ruang publik itu.
Ada petugas-petugas khusus yang memeriksa suhu.
Setiap orang yang akan masuk.
Sebagai contohnya saya kan saat ini saya sedang bekerja di rumah sakit.
Semua pengunjung yang masuk ke dalam rumah sakit, mereka menggunakan di setiap pintu masuk ada thermal body scanner.
Kemudian untuk pengunjung yang tidak memiliki kepentingan dalam arti.
Kalau kami semua yang bekerja di dalam rumah sakit, kami semua punya name tag ID.
Yang tidak punya name tag ID semuanya tidak boleh masuk.
Kalau mereka butuh untuk harus masuk, mereka harus mengisi semua formulir.
Ada pertanyaan mengenai riwayat.
Perjalanan mereka.
Kemudian mereka juga diperiksa dalam beberapa stasiun.
Ada station untuk pengukuran suhu.
Di kedua ada pengisian form untuk apa-apa saja yang untuk menyingkirkan kemungkinan-kemungkinan mereka terinfeksi corona seperti itu.
Lalu Pak Panji, terakhir ini tadi kita berbicara mengenai kebijakan dan juga langkah-langkah yang diterapkan pemerintah Taiwan di sana.
Lalu kalau untuk masyarakatnya sendiri Pak, apakah dari awal begitu mengetahui ada wabah virus corona ini
Apakah terjadi panik dan juga bagaimana seperti apa kondisi psikologis masyarakat saat ini, Pak?
Nah, tentunya mungkin sangat manusiawi ya.
Memang pada saat awal-awal merebak itu mereka juga cukup panik.
Ada beberapa yang langsung beli masker segala macam.
Tapi di situlah peran pemerintah Taiwan.
Mereka memberi blast message ke semua handphone.
Bahkan saya juga menerima message-nya bahwa berhati-hati ada virus COVID-19 ini.
Pemerintah meyakinkan bahwa kalian semuanya aman.
Pemerintah akan memberi keamanan.
Suplai masker akan diyakinkan.
Kemudian mereka juga mengajarkan bagaimana cara mencegahnya.
Seperti makan makanan yang bernutrisi, minum vitamin, social distancing.
Kemudian menggunakan masker.

Mengatakan memang hanya orang sakit saja, tapi mereka dari pemerintah Taiwan menyarankan setiap memasuki daerah-daerah yang
Ada ruang publik di mana banyak orang bertemu di situ.
Seperti contohnya misalnya kita sedang naik MRT, mereka menyarankan untuk menggunakan masker.
Oke, baik. Berarti memang peran serta pemerintah dan masyarakat, komunikasinya begitu intensif sekali dilakukan untuk sosialisasi mengenai virus COVID-19 ini, begitu ya. Ya, betul.
Baik, terima kasih Pak Panji Utomo, dokter warga negara Indonesia yang saat ini berada di Taiwan.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.